Tapi
Oh ya, tinggal latihan sedikit aja lah.
Eh, ini buat lo.
Ini kan udah malem.
Lebih baik lo pulang deh.
Ini bukannya gue mau ngusir lo ya, tapi.
Gue gak enak kalau dilihat sama ibu kos gue.
Nanti gue diomelin.
Ya udah kalau gitu gue ajarin lo, Man.
Tapi di kosan lo aja ya.
Soalnya pasti bentar lagi Mang Hadi bakalan ngusir kita deh.
Dia kan mau nutup gerbang sekolah.
Man, lo kelamaan mikir deh.
Sam, udahlah Sam.
Lu gak usah terlalu terbawa emosi.
Ko kesurupan kah?
Roman, Roman kenapa?
Gue udah mulai susah percaya sama dia.
Selama itu dia suka sama Wulan. Iya.
Jangan asal tuduh dulu.
Belum.
Asal tuduh gimana? Selama ini dia ngumpetin dari gue.
Tapi bukti belum ada toh.
Tidak ada bukti, tidak boleh, Sam.
tenang dulu tenang
Kau mau pi mana? Sam, mau ke mana, Sam?
Cepat.
Dari tadi gue perhatiin, lo kenapa sih gelisah kayak gitu?
Ya, soalnya gue lihat badan lo di sini.
Gue nggak tahu ada di mana.
Ya mungkin karena gue kecapean kali.
Makanya udah sore nih.
Gue balik ya.
Ya, Victor, ini temen aku namanya Susan.
Kalau begitu langsung saja lah.
Ajarkan si Roman ini.
Mungkin kalau perempuan yang mengajarkan dia.
Otaknya agak sedikit terbuka.
Oke, tenang, tenang. Sip.
Ya sudah, aku ke dalam ya. Oke.
Kamu aja deh yang pegang nih.
Udah bisa main gitarnya belum ya?
Aku ke sekolah ya.
Mau latihan buat acara perpisahan.
Sakit ya?
Tapi gak apa-apa, Man.
Oh ya, tinggal latihan sedikit aja lah.
Eh, ini buat lo.
Oh iya.
Ini kan udah.

iya ini bukannya gue mau balik ya
Ya.
ini bukannya gue mau balik ya
Ngusir lu ya.
Gue gak enak kalau dilihat sama ibu kos gue.
Tapi kan gue udah jauh-jauh ke sini.
Bentaran lagi keman.
Masa gue habis ngajarin lo terus gue pulang gitu aja?
Gue takut diomelin sama ibu kos.
Ya lo tau sendiri lah ibu kos gimana.
Lagi pula puisi gue belum kelar, Susan.
Gue harus kelarin malam ini.
Nanti kalau nggak kelar ya bisa kacau.
Besok acara Pak Suryo Hadi.
Ya udah deh, ya udah, gue pulang sekarang.
Tapi Sabtu lo ngedate ya sama gue.
Oke, kalau gitu gue pulang dulu ya, Man.
Nanti kabarin gue gimana perkembangan main gitarnya. Ya.
Ntar dikabarin.
Gak enak juga nih gue ke kosan cowok malam-malam kayak gini.
Ntar gue disangka keganjenan lagi.
Tapi gue juga gak enak kalau nanti Roman gak bisa main gitar gara-gara gue.
Gak nyangka, ternyata lo pantang menyerah, Man.
Wulan, Wulan.